ngapain kamu kesini
Untung diingetin sama Om Idan.
Kenapa dia bisa tahu nomor Ice?
Dia teh SMS ke semua nomor.
Mau aja ditipu.
Maaf ya Kang, aduh jadi lama.
Kamu tahu Ceu Esih kan?
Dia itu rencananya nggak mau perpanjang kontrak nanti.
Nah, jadi nama kamu udah Cece taruh di urutan paling atas.
Buat gantiin kerjaan dia di sana.
Syukur alhamdulillah, Ce.
Eda janji gak akan ngecewain Ciyoyo.
Eda janji tiap bulan kasih Ce Yoyo hadiah.
Emangnya kamu pikir saya kerja di sini buat mungutin upeti apa dari kamu?
Udah gak usah mikirin begituan.
Yang penting kamu kerja yang benar.
Jaga nama baik biro, itu juga udah cukup, Edah.
Eda janji akan nurutin semua nasihat Ceu Yoyo.
Nah gitu, kerja yang rajin.
Majikannya CS itu baik banget tau dah.
Kapan-kapan kita kerjain Dadang yuk.
Kita umpetin mas-masnya.
Ntar stres kayak Tatang ya, Ceng.
Jangan begitu atuh, Ceng.
Kamu mirip banget sama Dadang.
Ngapain sih, Kum?
Ngerekam suara, Ceng.
1212.
Pengen ngerekam suaranya Mas Suha, Ceng.
Buat apaan ah?
Itu lucu banget pasti tuh, Ceng.
Buat apaan, Kum?
Itu bagus banget.
Siapa tahu bisa dijadikan ringtone suaranya.
Langsung aja, Kum.
ngerekam suaranya mas suha
Aduh, minta ya, Ceng.
Al-Baqarah pengen saya rekam.
Bagus itu mah.
Udah siang.
saya nyalah dulunya
Ini isi dulunya.
Udah direkam belum?
Kok telat?
Ya.
Tunggu sebentar ya, Bu.
Kalau gitu saya tunggu di luar ya, Bu.
Kalau di pesantren, Kusoy.
Mengobati orang seperti Tatang.
Biasanya mah di rukiah.
Saya dulu pernah.
Mengalami kayak gitu.
Pak Kiai membacakan doa.
Saya dirukiah setiap malam.
Saya bisa kembali.
Seperti sekarang ini.
Itu bisa tidak dipraktikkan di sini.
Kalau tidak salah.
Pak Ustadz teh dulu pernah.
Punya rencana seperti itu.
Ketahuan sama Pak Kamtip Aming.
Tatang teh pura-pura stres.
Kalau Tatang sekarang stres betulan.
Mungkin Pak Ustadz akan.
Saya yakin Pak Ustadz tahu caranya.
Mudah-mudahan sembuh Tatang.
Amin ya Allah ya Rabbal Alamin.
Sakitnya sebelah mana ya?
Emangnya kemarin waktu di rumah sakit dikasih obat apa ya, Bu?
Ada 4 jenis.
Tapi diminum semua kan obatnya?
Bu Koswara tolong kasih tahu saya ya.
Buka suara itu harus.
Banyak makan makanan yang mengandung zat besi.
Pokoknya semua makan makanan yang bergizi.
Supaya janinnya Ibu Koswara itu kuat.
Sama gak gampang lelah buka suaranya.
Sekarang Bu Koswara banyak istirahat aja dulu.
Mari Bu Koswara.
Ustadz mesti inget ya.
Pak Ustadz nggak boleh kesel.
Gak boleh marah.
Boleh saya masuk?
Akunya tadi belum salim.
Oma sampai gak lihat Tuti.
Denny bercerita tentang suasana di ruang kelas.
Tapi yang kebayang sama kita ketika membacanya.
Justru suasana di rumahnya sendiri.
Saya rasa dia melakukannya tidak sengaja, Pon.
Saya yakin itu terjadi begitu saja.
Kalau dia sengaja melakukannya.
Berarti dia itu luar biasa.